Virus COVID-19 dan tidak memperburuk dampak ekonomi yang bisa mempersulit kehidupan masyarakat.
Oleh karena itu, semua kebijakan, baik kebijakan pemerintah pusat maupun kebijakan pemerintah daerah,
Akan dan harus ditelaah secara mendalam agar efektif menyelesaikan masalah dan tidak semakin memperburuk keadaan.
Perlu saya tegaskan yang pertama, bahwa kebijakan lockdown.
Baik di tingkat nasional maupun di tingkat daerah.
Pemerintah pusat.
Kebijakan ini tidak boleh diambil oleh pemerintah daerah.
Dan sampai saat ini tidak ada kita berpikiran ke arah kebijakan lockdown.
Sekarang ini yang paling penting yang perlu dilakukan adalah bagaimana kita mengurangi.

Bekerja dari rumah.
Dan beribadah di rumah perlu.
Terus untuk kita gencarkan untuk mengurangi tingkat penyebaran COVID-19 dengan tetap mempertahankan.
Pelayanan kepada masyarakat, baik itu urusan kebutuhan pokok, layanan kesehatan, dan layanan layanan.
Transportasi publik tetap harus disediakan oleh pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Dengan catatan meningkatkan tingkat kebersihan moda transportasi tersebut, baik itu kereta.
Tingkat kerumunan, mengurangi antrian, dan mengurangi tingkat kepadatan orang di dalam.
Moda transportasi tersebut, sehingga kita bisa menjaga jarak satu dengan lainnya.
Yang kedua, semua kebijakan besar di tingkat daerah terkait dengan COVID-19 harus dibahas.
Terlebih dahulu dengan pemerintah pusat.
Untuk mempermudah komunikasi, saya minta kepada daerah untuk berkonsultasi membahasnya dengan
Kementerian terkait dan Satgas COVID-19.
Yang ketiga, untuk menghindari kesimpangsiuran informasi yang disampaikan kepada publik.
Saya juga minta agar Satgas COVID-19 menjadi satu-satunya rujukan informasi kepada masyarakat.
Terakhir, saya mengajak untuk cuci tangan yang bersih, tetap belajar, tetap bekerja, dan tetap beribadah. Solidaritas masyarakat adalah modal sosial.
Untuk menggerakkan kita bersama-sama melawan COVID-19 ini. Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada

Pemerintah tetap memilih untuk tidak melakukan lockdown? Makasih, Pak. Ya, ini.
Sudah dimulai pada hari ini. Mendikbud telah memanajemeni ini, mengkoordinasi ini.
Quipper, dari sekolahmu, dan dari kelas pintar.
Artinya ini sudah berjalan pada hari ini.
Kita ingin mengajak agar guru juga mengarahkan ke sana dalam 2 minggu ke depan.
Sehingga betul-betul belajar dari rumah ini bisa efektif.
Kalau ini bisa efektif, saya yakin akan mengurangi banyak sekali.
Mobilitas para pelajar, mahasiswa, dan mengurangi penyebaran COVID.
Izin Pak, untuk daerah yang sudah menetapkan belajar di rumah, bekerja dari rumah.
Itu nanti evaluasinya seperti apa, Pak?
Apakah akan nanti dievaluasi langsung oleh Bapak atau dengan melalui menteri-menteri terkait, Pak?
Ya tentu saja menteri yang terkait, tetapi evaluasi itu juga akan terus saya ikuti.
Ada yang sudah.
Mampu dengan online, ada yang belum.
Sehingga di sini keaktifan setiap sekolah, keaktifan dari guru adalah menjadi hal yang penting kalau itu tidak bisa online.
Tetapi jangan sampai kita harapkan pelajar diliburkan, tetapi justru malah bermain ke warnet.
Bermain ke tempat-tempat yang banyak.
Kerumunan orang.

Penjelasan seperti ini harus terus dilakukan.
Pak, mengenai kesiapan pemerintah terkait dengan fasilitas kesehatan serta kemudahan.
Akses masyarakat untuk menjalani tes ini seperti apa sih, Pak?
Karena kemarin begitu kan hari Minggu ada rumah sakit rujukan yang sudah ditunjuk secara resmi juga tidak memberikan pelayanan.
Padahal sekarang pemerintah sedang.
Fokus untuk melakukan tracing.
Lalu terkait dengan mekanisme tracing seperti apa, Pak?
Apakah mekanismenya apakah hanya orang yang kontak dekat atau seperti apa?
Karena misalnya saja teman-teman wartawan yang sebelumnya meliput di istana begitu kan.
Bagaimana ini mekanismenya Pak? Itu ada Pak Menhub, lalu kemudian proses.
Ini akan menjadi gambaran begitu Pak, keseriusan pemerintah untuk melakukan tracing begitu.
Dan Indonesia menjadi salah satu negara dengan tingkat kematian yang cukup tinggi terkait dengan.
Nah, bagaimana Bapak melihat hal ini?
Karena di negara tetangga kita misalnya Malaysia dan Singapura memang angkanya tinggi Pak yang positif COVID.
Tapi tidak ada yang meninggal, sedangkan di Indonesia ada yang meninggal.
Mohon tanggapannya, Pak, terkait hal tersebut. Terima kasih.
Itu sangat teknis.
Nanti tolong ditanyakan kepada Menteri Kesehatan ataupun kepada Pak Ahmad Yuryanto.
Pak.
Mengenai dari ini kan artinya bahwasannya tadi Bapak menyebutkan bahwa Satgas adalah satu-satunya pusat informasi.
Apakah artinya nanti pemerintah daerah juga boleh memberikan informasi atau hanya melalui Satgas?
Lalu kemudian apakah dengan ini kan kemarin Bapak keputusannya adalah menyerahkan daerah untuk menentukan statusnya masing-masing.
boleh ya pak ya
Tetapi sekali lagi untuk hal-hal yang berkaitan dengan kebijakan yang besar.
Agar berkomunikasi dengan Satgas COVID-19.
Belas.
Ataupun menteri terkait.
Pak, izin Pak, kan BIN memprediksi bahwa izin Pak, masa puncak virus corona adalah 60 sampai 80 hari ke depan dan itu menyambut hari raya Lebaran dan Idul Fitri, Pak.
Bagaimana pemerintah menyiapkan hal itu, Pak, untuk mengantisipasi corona?
Nah.
oke terima kasih
Saya sampaikan minggu yang lalu bahwa dari rumah sakit pemerintah sebanyak 100.
Ditambah dengan 109 rumah sakit dari Rumah Sakit TNI, ditambah lagi dengan 65 rumah sakit dari Polri.
Plus rumah sakit dari BUMN, ini masih dikalkulasi lagi.
Kalau itu tidak cukup, kita juga akan melibatkan rumah sakit swasta.
Semuanya kita kerahkan dalam rangka ini.
Dan kita memang sudah berhitung mengenai puncak itu, sehingga sekali lagi saya sudah memerintahkan.
Kepada Menko Ekonomi, Menteri Perdagangan, kepada Bulog untuk menjaga agar stok barang.
Terutama sembako, bahan-bahan pokok itu betul-betul tersedia dan siap melalui, terutama melalui Bulog.
Baik itu berupa beras, bawang putih, gula.
Semuanya sudah disiapkan dan sudah saya perintah 2 minggu yang lalu.
Pak, apakah pemerintah Indonesia menolak bantuan dari negara lain untuk Dan.
Minggu yang lalu saat saya berkomunikasi telepon, lewat telepon dengan PM Lee, Singapura.
Singapura mau.
Bantu banyak kepada kita. Saya nggak ingat jumlahnya, tapi cukup banyak.
apakah juga dengan negara lain akan minta bantuan
Apanya? Meminta bantuan, Pak. Maksudnya untuk negara lain yang misalnya punya test kit banyak misalnya.
Ya kalau ingin membantu ya kita terima.
Bapak jadi tes Pak kemarin Pak?
Melakukan tes, Pak, kemarin? Hah? Sudah melakukan tes?
Sudah, saya sudah tes, Ibu juga sudah tes.
Hasilnya tanyakan ke yang ngetes.